Sementara peristiwa terbakarnya Mall Tunjungan Plaza 6.
Diwarnai insiden jatuhnya seorang pria dari lantai atas mal.
Belum diketahui apakah korban terjatuh atau tewas karena bunuh diri.
Peristiwa terbakarnya lantai 13 Pakuwon Tower di Kompleks Tunjungan Plaza Surabaya Rabu siang.
Ternyata juga diwarnai insiden jatuhnya seorang pria di TP3.
Laki-laki berkulit putih dan berbaju batik tersebut.
Ditemukan tewas tertelungkup menyusur tanah dalam keadaan kaki menganga di tempat parkir mobil lantai 3.
Polisi yang mendapat laporan langsung mengidentifikasi korban dan melakukan olah TKP.
Dari hasil pemeriksaan, korban adalah Michael Mulyono, warga Kedungdoro, Kelurahan Sawahan, Surabaya.
Dugaan awal, korban tewas karena bunuh diri dengan cara terjun dari lantai atas.
Hal ini bisa dilihat dari luka patah tulang di sekujur tubuhnya.
Untuk sementara hal-hal tersebut, saat ini kita masih laksanakan kegiatan olah TKP.
Termasuk kita minta bantuan dari teman-teman Inafis untuk memastikan baik identitas, kemudian baik dugaan-dugaan yang lainnya.
Dari tubuh korban, polisi menemukan beberapa obat-obatan.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut, jasad korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya untuk diautopsi.
Polisi juga tengah memeriksa CCTV mal untuk mengetahui.
Korban terjun dari lantai berapa.